Perasaan bahwa dia itu sebagai anak tiri. Kamu tahu sendiri kan, Mama begitu sayang sama Tanya.
Care banget. Dan dia akan masuk di keluarga yang penuh dengan kasih sayang. Kamu mencintai dia, Valdo begitu juga. Dianya.
sampai jumpa di video selanjutnya

Kamu, Winona. Jadi, suatu saat kamu tuh bakal ngerti apa artinya cinta. Winona. Nona. Suatu saat nanti kamu akan sadar, Winona. Kalau aku ngerti apa artinya cinta.
Dan cinta aku itu kamu.
Papa udah baikan, Pa.
Pengen papa sakit ya?
Jadi nggak ada yang ngawasin kerja kamu.
Tanya bisa bekerja sekaligus di perusahaan ini ya?
Kamu nggak bisa kerja.
Kalau ada Nona.
Ya bukan gitu.
Atau gini deh, Pa.
Aku mau deh disuruh papa apa aja deh.
Disuruh nikah sama orang lain.
Pilihan papa juga boleh deh.
Yang penting Nara keluar dari perusahaan ini.
Daripada Nara yang Papa pecat.
Lebih baik kamu yang berhenti.
Dari kantor ini.
Emangnya Nara itu siapa sih, Pak?
Seberapa hebat sih dia?
Aku akan buktiin.
Sama papa siapa Nara yang sebenarnya.
Itu mapnya semua kamu kerjain dong.
Kok kamu diam aja sih?
Kapan mau selesai?
Kamu tahu nggak sih?
Dari pagi tuh aku udah fotokopi.
Terus aku udah kirim email.
Kalau masalah sebanyak ini aku kapan pulangnya?
Ya kamu yang atur dong.
Yang mana dulu yang bisa kamu kerjain.
Saya pengen lihat.
Mukanya Herlambang sama Fresa.
Begitu dia tahu kalau Nona kerja di sini.
Tanya, ngapain dia di sini?
Ngapain kamu?
Kerja di sini.
Kamu tahu kan, ini kliniknya Herlambang.
Kenapa? Kenapa Papa juga peduli kalau aku kerja di sini, ha?
Nona kan juga boleh kerja di sini.
Nona kerja di sini karena dia ingin kembali dengan Jody.
Mau bantu keluarga ya?
Kenapa kalau gitu Papa dulu nggak menahan diri aja?
Supaya aku nggak lahir.
Aku tahu kok kalau aku bukan anak Mama Bianca.
Anak hasil perselingkuhan Papa.
Apa benar katanya bukan kakak kandung aku?
Ngapain kamu ke sini, ha?
Pasti ke sini biar kamu bisa cerita sama semua orang, kan?
Buat aku katanya itu tetap kakak aku.
Dan buat aku,
Kamu bukan siapa-siapa.
Apa-apaan sih, Pa?
Kamu dasar anak durhaka.
Tidak mau berterima kasih.
Sudah diurus sama papa dan mama dari kecil sampai jadi seperti ini.
Kamu maunya apa sih?
Aku cuma mau tahu satu hal aja.
Biarkan aku lahir di dunia ini?
Katanya, udahlah Kak, itu udah nggak penting lagi.
Yang penting kan kita semua anggap kakak tetap kakaknya yang sama.
Nona, Papa, keluar dari kantor ini sekarang. Aku emang

Udah takdir kalau aku harus urusin diri aku sendiri.
Keluar kamu, Rono, sekarang juga!
Kita akan pergi.
Papa ingin tahu apakah kamu mampu hidup di dunia ini sendirian.
Pak, ini nggak benar kan, Pak?
Katanya kakak kandung aku kan, Ma?
Sebenarnya, Papa malu menceritakan ini sama kamu.
Tanya itu kakak tiri kamu.
Papa dulu ada affair.
Dan Tanya lahir setelah Valdo. Jadi
Selama ini.
Selama ini itu yang ngebuat Mama selalu memperlakukan katanya kayak anak tiri, iya kan?
Tanya saja yang punya perasaan bahwa dia itu sebagai anak tiri.
Kamu tahu sendiri kan?
Mama begitu sayang sama Tanya.
Dan dia akan masuk di keluarga yang penuh dengan kasih sayang.
Kamu mencintai dia, Valdo begitu juga.
Dianya saja yang merasa bahwa dia sebagai anak tiri.
Kamu nggak perlu tahu dia.
Lagi pula dia sudah meninggal.
Dan tidak di Jakarta.
Papa kan penuh dengan rasa tanggung
pada enam oktober dua ribu tujuh belas